Sejumlah elemen masyarakat menggelar aksi di depan gedung KPK Senin sore.
Mereka menuntut sejumlah pimpinan KPK mundur dari posisinya.
Aksi bakar ban mewarnai aksi sejumlah elemen masyarakat yang menggelar aksi di depan gedung KPK Senin sore.
Sejumlah orang ini berasal dari berbagai kelompok, yakni Himpunan Aktivis Milenial Indonesia,
Aliansi Mahasiswa Nusantara, Masyarakat Penegak Demokrasi, dan Laskar Merah Putih.
Selain meminta sejumlah pimpinan KPK Agus Raharjo, Laode M. Syarif dan Saud Situmorang untuk mundur.
Maksa aksi juga meminta wadah pegawai KPK dibubarkan.
Agar pimpinan KPK baru Irjen Firli Bahuri bersama jajarannya untuk cepat dilantik menjadi ketua KPK.
Selain itu, mereka meminta wadah pegawai KPK dibubarkan karena dinilai mengandung unsur politis.
Produser lapangan CNN Indonesia Adea Fitriana di gedung KPK Jakarta.
Dea, selamat sore. Bagaimana situasi sore ini?
Sebagai dampak dari unjuk rasa di sana, apakah sudah mulai kondusif, Adea? Ya, selamat sore Ferdi. Hari ini aksi di depan gedung KPK kembali dilakukan. Aksi dilakukan sejak siang hari tadi hingga sore hari ini oleh sejumlah masyarakat dari berbagai kelompok. Tadi selain kelompok-kelompok yang sudah Anda
Sebutkan kali ini baru saja datang sekitar beberapa menit yang lalu, seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya.
Ini ada massa yang kemudian membawa bendera dari pengurus besar pergerakan mahasiswa Islam Indonesia.
Yang baru saja datang. Mereka saat ini sedang melakukan orasi di depan gedung KPK.
Salah satu tuntutannya adalah kemudian ia mendukung pengesahan UU KPK oleh DPR.
Kemudian mengusir orang-orang atau kelompok tertentu yang menjadikan.
Atau menjadikan KPK sebagai alat politik. Saat ini, hingga saat ini memang masih kondusif.
Ferdi, baru saja masa dari PB PMII ini kemudian datang. Sebelumnya sekitar pukul 3 sore hingga 4 sore tadi.
Ada sejumlah masa yang tadi seperti Anda sebutkan, ada Himpunan Aktivis Milenial Indonesia.
Kemudian ada Aliansi Mahasiswa Nusantara dan juga ada Laskar Merah Putih yang sudah lebih dulu datang ke depan gedung KPK.
Untuk kemudian berorasi atau
Salah satu tuntutannya ini adalah untuk menuntut Ketua KPK dan dua pimpinan lainnya.
Yakni Laode M. Syarif dan juga Saud Situmorang untuk mundur dari jabatannya.
Karena menurutnya sudah mengembalikan mandat kepada Presiden untuk pengelolaan KPK beberapa waktu lalu.
Sehingga mereka tidak lagi berhak untuk menjadi pimpinan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kemudian sebenarnya yang kedua ini seluruh masa aksi sebenarnya tuntutannya hampir sama.
Yakni salah satunya meminta agar.
Wadah pegawai KPK ini dibubarkan begitu karena dinilai syarat dengan muatan politis.
Kemudian meminta Irjen Pol Firly dan jajarannya.
Yakni pimpinan KPK terpilih untuk 2019 hingga 2023 untuk segera dilantik.
Terkait hal ini memang semua sejumlah kelompok masyarakat yang mengadakan aksi di depan gedung KPK hampir sama.
Begitu tuntutannya, dan ini pun bukan kali ini saja terjadi. Hari Jumat lalu pun sejumlah massa.
Dari beberapa kelompok yang sama, salah satunya adalah PBPMI.
Kemudian ada juga dari Himpunan Aktivis Milenial Indonesia.
Ini juga mengadakan aksi di depan gedung KPK.
Namun sekarang seperti yang sudah bisa dilihat di belakang saya, ini ada aksi pembakaran ban yang kemudian dilakukan oleh massa dari pergerakan.
Atau pengurus besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia dalam aksinya.
Yang tadi seperti saya katakan, mereka meminta KPK untuk tidak menjadi alat politik.
Untuk oknum dan kelompok tertentu.
Sebenarnya dari aksi ini pun kepolisian juga sudah memperketat pengamanan bila dibandingkan dengan Jumat lalu.
Pihak kepolisian sudah mengamankan barikade kawat berduri sebenarnya, namun didorong untuk mundur oleh massa aksi.
Kemudian juga sudah melakukan pengamanan dari 5 water cannon ini disediakan di sekitar gedung KPK untuk mengamankan aksi pada sore hari ini.
Terima kasih Adea.
Fitriana, tetap berhati-hati di sana.
Terima kasih, produser lapangan CNN Indonesia dari Gedung KPK Jakarta.